Tidur di kamar Abi aja ya, Tante, bareng Abi.
Oke, malam ini kita tidurnya berdua.
Jangan bilang kamu lagi di kantor.
Tadi aku udah telepon kantor, kata security.
Kamu udah pulang dari jam 5 sore tadi.
Aku lagi di jalan, Nis.
Jangan bilang jalanan macet, Mas.
Jarak dari kantor ke rumah itu cuma 10 menit.
Apalagi lewat alternatif.
Aku barusan tadi lewat sana dan sepi jalanannya.
Aku bilang aku udah di jalan.
Bentar lagi sampai.
Coba sebentar, Tante cek dulu.
Hmm.
Malam ini berarti kita tidurnya gelap-gelapan.
Gak apa-apa ya.
Malam ini lagi nginep di dalam gua.
Kan ada tante.
Ayo Tante, buka Tante.
Karena apa yang dokter lakukan terhadap saya dan Abi.
Nggak dokter lakukan terhadap pasien yang lainnya?
Jadi udah cukup, stop.
Berhenti melakukan itu semua.
Lakukan apa yang sewajarnya dokter terhadap pasien lakukan.
Aduh, perasaan aku gak enak banget ya. Kenapa ya?
Aku gak enak banget sama Bu Dewi.
No, no, no, oke.
Aku harus minta maaf sama dia. No, no, no. Kalau aku telepon terlalu personal, ya. Ah, no.
Ya, mungkin aku terlalu.
Terlalu berlebihan sama dia.
Nah, aku harus temuin dia.
Aku harus temuin dia.
Saya minta maaf atas kejadian tadi.
Semua yang Bu Dewi ngomong itu benar.
Abi duduk di sini dulu.
Mudah-mudahan gak terlambat ya.
Kalau kemalaman mereka udah istirahat.
Udah dok ya.
Aku harus ketemu sama mereka dulu ya.
Ntar dulu nih.
Salah nggak apa yang aku lakukan ini?
Ya kalau aku maksa ketemu sama Bu Dewi.
Sama Abi malam ini juga.
Apa itu juga bisa dibilang.
Tapi perasaan aku gak enak banget.
Aku pengen banget ketemu sama dia.
Nggak usah ya.
Ya.
Gue muter balik.
aku muntah balik
balik aja ya
Jam segini kok baru pulang?
Kalau aku nggak telepon.
Aku lagi nanya loh. Kamu nanya apa interogasi? Oh, jadi kamu sukanya aku interogasi kamu ya? Oke.
Apakah Bapak sudah menemukan apa yang Bapak cari?
Maksud kamu apa? Mas Bobby kaget.
Aku tahu kok apa yang kamu cari. Kekasih bayanganmu itu kan?
Gak perlu repot nyari deh suamiku sayang.
Besok Senin Dewi sendiri yang akan temuin kamu di kantor.
Dan saat itu, aku akan siapkan perangkap buat jebakan kalian.
Yuk, Abi tidur ya. Lilinnya udah tante nyalain.
Tidur di kamar Abi aja ya, Tante, bareng Abi.

Hampir aja gue ketahuan sama Dewi.
Lagian aneh banget sih.
Rumah kok digelap-gelap.
Kok ada api?